Sakit gitu habis berantem?
Iya. Tadi gue ketemu Bang Kobar.
Ya udah, gue ribut deh sama dia.
Gara-gara lu berantem sama dia.
Dia bisa makin dendam sama Black Cobra, man.
Gue rasa enggak, Lex.
Dari yang gue lihat sih. Nengokin si Bella Labella ya, Neng Gelis, anak anak tante. Heeh, udah ditungguin. Sok pasti.
Kangen pisan si Bella ketemu sama kamu. Abis.
Ya, bawain buah, bawain makanan. Aduh, berbunga-bunga pisan. Kalau tante jadi Bella.
Mah nyeredet, nyeredet, nyeredet hati. Oh, Mondi bawain makanan ya buat Bella, Tante. Makanan dibawa sendiri lagi.
Padahal kan bisa kan pakai delivery.
Tuh dia masakin perhatiannya teh.
Saya langsung pribadi dibawa.
Ayam penyet. Ya sebenarnya teh.
Ya, tante yang abisin, tante sisain dikit buat si Bella.
Habis keur lapar.
Maklum, tante kuyuk-kuyuk selalu.
Euy, cacingan meureun.
Tapi yang penting mah ini perhatian pisan.
Isnin, Monday, Selasa sampai Jumat.
Aduh, aya ya budak yang kayak begini.
Kalau menurut tante mah ya.
Sang Ratu endorse ini ya.
Sebaiknya gimana kalau Monday Isnin itu.
Jadi tukang masak aja di rumah tante.
Si Bella pasti makannya teh.
Kalau sama tante.
Kudu dicelepet baru bakar.
Nah, bener banget, Tante.
Mending kalau misalkan Mondi kerja aja di rumah tante ya?
Setuju pisan, sok atuh.
Kasep diterima dengan senang hati.
Masak masak di rumah tante.
Gimana? Sudah mau tengokin si Bella?
Si Bella tuh pasti udah nungguin kamu, udah kangen pisan.
Sok atuh yuk, yuk.
Nah, pakai tapi-tapi deui.
Jangan bilang ke toilet deh nya.
Gak usah malu-malu Isli.
Udah ah, gak usah ngerasa gak enak gitu. Tengokin aja Bella.
Iya, Aa, tengokin atuh Bella.
Mani blebeb pisan teu naon.
Sok atuh tengokin heula.
Sama Gak apa-apa, kamu pulang sendiri aja.
Kayaknya udah malam. Iya, dia bisa pulang.
Abah pasti marah, enak.
Ya, betul pisan.
Ini mah bukan Gino.
Ini mah GG Gino ganteng.
Kan ada Mondi.
Duluan ya, Tante.
Tante, aku pamit.
Enggak, sebenarnya aku masih ada urusan lain, Tante.
Banyak urusan pisan manehnya.
Heeh, teu naon, sok atuh.
Tidak mau tengokin si Bella dulu?
Bukan yang gak mau nengokin Bella.
Tapi aku udah gak enak karena udah janji sama orang yang harus ketemu.
Oh, jangan sampai tidak enak.
Atuh sok mangga.
Ratu Endorse berhasil beraksi.
Cembok cembok.
Non, makanan sebanyak ini teh mau diapain?
Kan kalau dibuang mah sayang.
Reva tuh kesel banget, Bi, sama Adriana.
Karena Reva tuh yakin banget, ini semua tuh pasti akal akalan dia aja.
Pasti dia tuh yang pura-pura sok-sok manis dengan muka sok polosnya.
Mas Be tunggu di sini ya.
Pasti kayak gitu deh.
Terus mau gimana lagi?
Yang penting kan Tuan teh selamat.
Kan Tuan juga nggak nginep di hutan, Non.
Tapi di rumah nyomud.
Kalau Surti mah malah bingung, Non.
Lagi mikirin ini gimana makanan ini biar nggak mubazir.
Oh, Reva tau.
Bi Surti aja yang habisin.
Surti ada akal.
Gimana kalau masakan ini kita anterin ke rumahnya Den Boy?
Boleh juga sih itu ide bibi.
Jadi kan gak kebuang.
Nggak ada maksud lain kan, Bi?
Maksud lainnya ya ketemu Den Boy.
Yaudah deh, kalau gitu berarti sekarang Bibi ambilin itu kali ya.
Tempat makan atau rantang buat masukin makanan.
Ke belakang lu ya.
Kayak nahan sakit gitu habis berantem.
Tadi gue ketemu Bang Kobar.
Yaudah, gue ribut deh sama dia.
Gara-gara lu berantem sama dia, dia bisa makin dendam sama Black Cobra, man.
Gue rasa enggak, Lex.
Dari yang gue lihat sih, dia tuh kayaknya udah gak mau lagi ada di dunia motor.
Terus gimana bisa berantem ceritanya?
Ya jelas gue pancing emosi dia.
Gue cuma mau tahu aja, Bang Kobar itu masih kayak dulu apa enggak.
Ternyata setelah gue pancing emosinya, masih sama kok. Dia masih beringas.
Cuma ya sekarang jadi kayak ayam aja.
Udah tobat katanya. Ah, ya.
By the way, gue ada cerita yang bagus.
Si Boy nekat datangin ke rumah gue.
Pasti dia datang ke rumah lo nyembah-nyembah untuk damai, ya nggak?
Iya benar, dia datang untuk damai.
Gue kan mau hancurin aja satu persatu.
Bukannya gue mau nyari saudara sama mereka.
Buat apa?
Gue damain sama dia.
Gue juga gak ngerti sama jalan pikiran dia.
Gue sih gak peduli.
Yang jelas sekarang ini target gue adalah Haikal.
Kita habisin dia.
Itu anak emang harus diberi pelajaran.
semoga ga habis heeft yang tinggal ke arah
Subhanahu wa taala.
Tegaskan bahwa di dalam surat.
Innal munafiqina fi.
Asfali minan nar walan tajida.
Lahum nasira.
Sesungguhnya orang-orang yang munafik.
Orang-orang yang bermuka dua.
Itu orang berada di dalam keraknya neraka.
Gue gak mau hidup gue kayak gini terus.
Sama anak-anak yang sebenarnya.
Gue gak mau terus-terusan kayak gini.
gue gak mau
Lama bisa mati berdiri.
Gue kalau kayak gini terus.
Pokoknya apa pun yang terjadi sama diri gue.
Walaupun temen temen gue gebukin gue.
Gue akan terima.
Kalau gue mati.
Gue gak masuk neraka.
Pertigaan Gang Macan kali ya.
Aku pasti datang.
Gue minta lu pancing Haikal.
Karena sasaran gue berikutnya adalah.
Ini udah cukup, Lex.
Gue udah gak mau lagi sekongkolan sama lo.
Ini yang terakhir kalinya, Lex.
Gue udah kapok jadi orang jahat.
Hidup gue jadi gak tenang, Lex.
Semenjak gue ngeliat temen-temen gue pada babak belur dipukulin sama lo.
Lu tahu apa yang akan terjadi?
Beraninya dia nantangin gue.
Kali ini kita harus kasih pelajaran buat dia.
Dia nggak boleh bolos.
Lu kan baru sakit.